Maaf, Pak, Bu, waktu kunjungannya sudah selesai.
Insya Allah besok mama sama papa ke sini lagi.
Tunggu, jangan pergi dulu sebentar aja.
Seneng banget mama datang ke sini.
Mama kangen sekali sama kamu, Sa.
Transaksi saham dan reksadana online. Buka akun.
Saham sekarang, dapatkan hadiah saham.
Bawa ke ruangan saya.
Eh, duduk sini ya.
Kamu mau masak apa, Din?
Ini aku mau masak sup tim ayam.
Soalnya om aku kan nanti mau datang.
Wah, ya ampun, senengnya.
Aku bantuin boleh nggak?
Mah, aku bantuin juga ya.
Boleh sayang, tapi Rena nggak boleh megang pisau.
Nggak boleh deket deket sama kompor ya.
Kira-kira aku bisa bantuin apa?
Kamu boleh nyiapin air nggak?
Langsung dihidupin aja nanti.
Apa yang terjadi sama Boim sebenarnya?
Semoga semuanya baik-baik aja ya.
Anak mama makin cantik sekali.
Masa sih, Ma?
Mama senang banget ngeliat kamu.
Kamu ceria sekali, Elsa.
Kamu senang di sini?
Aku seneng di sini.
Nino juga makin perhatian loh mas sama aku.
Nino tuh perhatian banget sama aku.
Dia sering jengukin aku.
Kalaupun dia nggak bisa jengukin, dia juga tetap ngirimin aku hadiah loh, mah.
Kayak bunga, terus makanan kesukaan aku, terus ngasih gelang.
Nino tuh perhatian banget dan sayang banget sama aku dan anak aku.
Apa benar Nino sudah berubah dan mau melakukan semua itu untuk Elsa?
Maaf, Pak, Bu, waktu kunjungannya sudah selesai.
Insya Allah besok mama sama papa ke sini lagi.
Mama sama papa jangan pulang dulu.
Tunggu, jangan pergi dulu sebentar.
Emang benar Nino udah kasih perhatian seperti yang Elsa bilang tadi?
Nino memang sempat dua kali ke sini, Ma.
Papa nggak yakin hubungan mereka udah membaik loh.
Ini nanti tolong kasih ke Nino. Aku titip ke mama ya.
Dikasih.
gw bakal balik dulu
terima kasih ma
Jaga diri kamu baik-baik ya, Nak.
Jagain juga cucu opa.
Ini opa sayang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, saya. Ajaib, aplikasi investasi saham dan reksadana.
Dapatkan hadiah saham dalam Festival Ekstra Cuan. Ajaib, download sekarang.
Apa benar kamu yang pasang penyadap di rumah ini?
Saya yang melakukannya.
Ikan busuk di lemari mama saya juga kamu yang taruh.